Persaingan dunia penerbangan Indonesia terus bergulir ke arah positif.
Di mana setiap maskapai penerbangan berlomba-lomba meningkatkan pelayanan.
Dan menghadirkan pesawat dengan teknologi terbaru.
Maskapai penerbangan Lion Air menghadirkan armada baru.
Yakni pesawat Boeing 737 MAX.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Secara khusus, Lion Air memesan 218 unit pesawat generasi terbaru pabrikan Boeing.
Pengadaannya dilakukan secara bertahap hingga tahun 2031 mendatang.
Untuk tahap awal, pesawat dirancang untuk melayani penerbangan kelas ekonomi maskapai Lion Air.
Dan akan dikembangkan untuk kelas bisnis dan eksekutif untuk maskapai Batik Air.
Nantinya pesawat ini akan melayani rute jarak jauh dengan tujuan akhir daerah tujuan wisata Indonesia.
Dan akan menyasar negara yang sedang tumbuh menjadi negara wisatawan.
Seperti beberapa negara di Asia Selatan, India, dan Tiongkok.
Maskapai Lion Air akan mulai mengoperasikan pesawat terbaru ini pada pekan depan.
Dengan rute nasional sebagai awal.
Untuk rute jarak jauh internasional ditargetkan akan mulai beroperasi akhir Juli 2019.
Pesawat ini akan bisa kita manfaatkan untuk mengangkut turis dari Cina langsung ke Denpasar terbang non-stop.
Dan itu adalah sasaran utama kita untuk mengangkut para wisata dari negara-negara yang sedang bertumbuh.
Para wisatanya yang mau datang ke Indonesia dari India, Asia Selatan, dan China.
Kita berharap dengan kedatangan pesawat ini pertumbuhan angkutan udara nasional.
Baik internasionalnya maupun domestiknya akan selalu terjaga.
Kita ke depan semakin baik.